Berikutnya memperingati Hari Pahlawan, giat hening cipta selama 60 detik dilakukan di berbagai moda transportasi umum, termasuk di kereta komuter.
Imbauan diserukan melalui pengeras suara peron stasiun hingga gerbong kereta.
Suasana yang awalnya ramai kemudian hening sejenak di dalam gerbong KRL dengan rute Cikarang menuju Jakarta Kota.
Tepat pada pukul 8 lebih 15 menit pengguna kereta komuter diimbau berdiri dan hening cipta selama 1 menit untuk mendoakan para pahlawan yang telah gugur.
Kegiatan ini menjadi rutinitas tahunan PT Kereta Commuter Line Indonesia pada 10 November, khususnya saat pandemi COVID-19.
Jika sebelumnya bisa dirayakan dengan kampanye meriah, kini hening cipta menjadi solusi menghayati Hari Pahlawan dengan protokol kesehatan.
Seruan ini pun berlaku di semua stasiun.
Di kereta kayak gini ya, tapi masih bisa melaksanakan hal seperti itu gitu. Masih bisa mengheningkan cipta di tempat di kereta seperti ini. Iya. Ini kan di kereta ya masih mengheningkan cipta gitu, mengingat Hari Pahlawan. Itu semua serentak kita lakukan tadi, mulai pukul 8, serentak kita melakukan announcement, tidak hanya di stasiun KRL, kantor kita semua, dan semua area layanan dari KAI Komuter untuk melakukan hal yang sama.
Kita bisa melakukannya serentak dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan, tidak mengganggu aktivitas.